Telkom dan beberapa bank masih terus mengupayakan pemulihan koneksi pada beberapa anjungan tunai mandiri.
Sudah 2 hari terakhir ribuan ATM bank tidak beroperasi atau offline akibat gangguan satelit milik Telkom.
Jumlah ATM yang offline mencapai ribuan, seperti pada Bank Mandiri sebanyak 2.000 ATM dan 1.500 unit offline pada ATM Bank BNI.
Dikutip dari Detik Finance, Direktur Eksekutif Departemen Komunikasi Bank Indonesia, Agusman menyebut,
Bahwa Bank Indonesia masih terus memantau perkembangan pemulihan gangguan dan berkoordinasi dengan pihak perbankan serta pihak terkait lainnya.
Bank Indonesia sebagai otoritas sistem pembayaran dan pengelolaan uang rupiah mendukung perbankan dalam melayani transfer dana masyarakat.
Dengan memastikan sistem Bank Indonesia Real Time Gross Settlement, sistem clearing nasional Bank Indonesia.
Dan Bank Indonesia Scripless Security Settlement System berjalan normal.
Sementara itu, dengan adanya gangguan.
Satelit Telkom, BCA berencana mengurangi porsi satelit Telkom.
Presiden Direktur BCA Yahya Setiaatmadja memaparkan setidaknya ada sekitar 5.000 ATM tidak berfungsi.
Dan 100 kantor cabang kas juga tidak dapat beroperasi akibat gangguan satelit Palapa yang terjadi beberapa hari lalu.
Ia pun merespon akan segera mensiasati gangguan tersebut dengan cara mengurangi porsi satelit.
Mencoba mendistribusi kalau mungkin ke depan, sekarang ini kan 30 persenan ke Telkom 1 ya.
Mungkin nanti 20%, kalau untuk menghindarkan nggak mungkin kita hindarkan.
Siapa yang jamin bahwa satelit yang kita pakai itu pasti nggak masalah.
Tapi bayangkan kalau kita harus pakai 10 satelit juga itu mungkin dari segi biaya.
Dari segi kontrol, malah kemungkinan macet juga lebih besar.
Kami ajak Anda sebelum ke informasi selanjutnya untuk bergabung ke Gedung Merah Putih.
Untuk mengikuti konferensi pers terkait gangguan yang terjadi pada satelit Telkom 1.
Tidak tertutup kemungkinan itu.
Nah, oleh sebab itulah maka kami mulai tanggal 26 itu sudah mengantisipasi itu.
Sekalipun nanti keputusannya baru beberapa hari ke depan.
Untuk segera melakukan recovery layanan tadi.
Tanpa menunggu Telkom 1 ini beberapa hari ke depan masih bisa beroperasi normal atau tidak.
Itu sebabnya maka sampai tanggal 30.
Transponder semua kita pastikan sudah akan tersedia mengganti 36 transponder yang tersedia di Telkom 1 tersebut.
Nah, yang berikutnya adalah tentang ruangan ini.
Jadi ruangan ini adalah ruangan crisis center.
Kalau ada terjadi krisis layanannya Telkom Group.
Jadi memang ini sengaja.
Kita sediakan termasuk buat teman-teman media.
Mungkin ini nanti tidak akan yang pertama.
Kapan-kapan kita ketemu.
Tapi mudah-mudahan ketemunya dalam arti yang positif.
Ya, seperti nanti untuk persiapan Natal Tahun Baru.
Kita akan pakai ini untuk ketemu teman-teman media.
Ini masih ada siaga Raffi itu.
Ramadan dan Idul Fitri kemarin juga kita di sini.
Nah, di balik kaca ini.
Nanti teman-teman akan lihat.
Adalah Telkom Integrated Operation Center.
Jadi dari gedung inilah kita mengoperasikan dan memaintenance.
Seluruh networknya Telkom.
Dari Sabang sampai Merauke.
Termasuk yang terkonek ke seluruh jaringan kita ke luar negeri.
Nah, maka crisis center ini sekarang sedang menangani recovery layanan Telkom 1.
Yaitu Direktur Network dan IT.
Yang akan setiap hari mengendalikan crisis center ini.
Untuk bisa memastikan recovery layanan Telkom 1 ini.
Tepat sesuai dengan jadwal yang kami sudah persiapkan.
Nah, yang terakhir.
Atas nama PT Telkom.
Kami memohon maaf kepada seluruh pelanggan yang
Termasuk ke para pelanggan dari pelanggan yang 63.
Karena beberapa di antaranya adalah visa provider.
Atas kejadian ini.
Sebagaimana yang kami sudah jelaskan.
Untuk bisa merecover ini secepatnya.
Dan mudah-mudahan para pelanggan.
Juga bisa ikut memonitor.
Karena kami akan berkolaborasi terus non-stop dengan mereka.
Sehingga apa yang mereka harapkan.
Saya kira akan sama dengan harapan kami.
Dan tentunya untuk bisa layanan ini pulih.
Yang kesehariannya mungkin tergantung ke layanan ini.
Bisa segera pulih kembali.
Dan tentunya atas kerjasama.
Telkom dengan seluruh pelanggan yang 60.
Kami juga mengucapkan banyak terima kasih.
Dan atas kerjasama.
Dan atas pemahamannya atas kondisi ini.
Dan mudah-mudahan semua yang kita rencanakan ini bisa.
Berjalan dengan lancar dan tuntas lebih cepat.
Dan kepada rekan-rekan wartawan.
Saya ucapkan juga terima kasih.
Karena rekan-rekanlah yang akan bisa membantu kami.
Untuk menyampaikan informasi ini kepada masyarakat umum.
Sehingga tidak menjadi pertanyaan.
Sebagai informasi tambahan.
Barangkali Telkom 1 ini mengkontribusi.
Persen dari total revenue Telkom Group.
Dan yang kedua.
Telkom 1 ini juga kami asuransikan ke Jasindo.
Sehingga proses itu akan kami lakukan dengan Jasindo.
Nanti setelah ada kesimpulan.
Dan keputusan final yang beberapa hari ke depan tadi.
Yang saya ceritakan itu.
Nah, kemudian tentunya kami juga sebagai perusahaan publik.
Otoritas Pasar Modal dalam hal ini OJK.
Termasuk USSC di Amerika.
Dan tentunya kami baik secara formal.
Kepada para seluruh regulator terkait.
Khususnya dalam hal ini Kementerian Kominfo.
Dan juga Kementerian BUMN sebagai perwakilan pemerintah.
Dalam pemegang sahamnya PT Telkom.
Dan secara periodik nanti.
Rekan-rekan media, saya kira.
Anytime rekan-rekan butuh informasi terbaru.
Saya kira Pak Bobi akan membagikan itu kepada teman-teman.
Mudah-mudahan semua informasi yang diperlukan.
Bisa didapatkan dari Pak Bobi dan teman-temannya.
Dan saya kira diminta tidak diminta.
Pak Bobi nanti akan men-share ke teman-teman secara periodik.
Saya kira mungkin secara keseluruhan itu.
Sekali lagi terima kasih atas kehadiran rekan-rekan media.
Dan sekali lagi mohon maaf kepada para pelanggan kami yang
Termasuk kepada para pelanggan dari pelanggan kami itu.
Yang total tadi ground segmennya ada 15.000.
Kurang lebih demikian.
Saya akhiri sebelum tanya jawab.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, terima kasih Pak Alex.
Itu tadi konferensi pers yang dilakukan di Gedung Merah Putih Jakarta.
Di mana Alex Sinaga, Direktur PT Telkom.
Mengatakan bahwa tanggal 30 Agustus.
Seluruh transponder sudah diganti untuk recovery layanan Telkom.
Dan di Gedung Merah Putih ini juga.
Akan ada ruangan crisis center terkait dengan gangguan yang terjadi selama ini.
terima kasih pak alex
terima kasih pak alex
terima kasih pak alex
terima kasih pak alex

Alex Sinaga, Direktur Telkom juga mengatakan.
Ia meminta maaf atas kejadian tersebut.
Di mana sebelumnya beberapa hari yang lalu.
Terjadi gangguan pada satelit Telkom 1.
Yang membuat sejumlah layanan terganggu.
Seperti halnya offline-nya ribuan ATM yang ada di Indonesia.
Kita ke informasi selanjutnya.